Kerajaan Goa, Sulawesi Selatan terlibat bentrok dengan polisi Pamong Praja Kabupaten Goa.
Bentrok dipicu oleh ulah beberapa polis Pamong Praja yang menyerang arak-arakan budaya.
Pasukan kerajaan saat ritual pencucian benda pusaka.
Dua orang terluka terkena senjata dan panah.
Pasukan Kerajaan Goa terlibat bentrok dengan polisi Pamong Praja Kabupaten Goa dan preman.
Di Istana Balla Lompoa, Sungguminasa, Kabupaten Gowa, Sulawesi Selatan.
Bentrokan terjadi saat pasukan kerajaan yang bersenjata badik dan tombak.
Menggelar arak-arakan budaya sebagai rangkaian dari ritual pencucian benda pusaka Kerajaan Goa.
Saat ritual mengelilingi istana kerajaan.
Seorang anggota polisi Pamong Praja menyerang pasukan dengan panah.
Serangan ini membuat seorang anggota pasukan kerajaan terluka.
Hal ini membuat pasukan kerajaan mengamuk dan menyerang balik ratusan preman dan polisi Pamong Praja.
Ini yang kita lakukan secara turun-temurun.
Jadi adat istiadat kita lakukan ini secara turun-temurun.
Sebelum kita sampai di sudut, maka dihantam kita dengan panah busur.
Bentrokan berakhir setelah polisi bisa menenangkan kedua kubu.
Bentrokan ini buntut dari tindakan bupati setempat, Adnan Yasin Limpo.
Yang hendak menjadi raja meski tidak memiliki garis keturunan Raja Gowa.
Berdasarkan peraturan daerah, bupati sekaligus menjabat raja.